Coba, coba, coba Ibu cek lagi. Pada tanggal 17 Maret, ada nggak seorang bayi perempuan?
Dibuang di panti asuhan ini. Dan siapa yang mengangkat anak itu, Bu?
Benar, Pak, nggak ada.
Ya Allah, gimana ini? Apa aku kasih tahu Aksan aja kalau Oma masih hidup? Enggak, aku.
Nggak boleh kasih tahu siapa-siapa soal Oma. Dokter Panji bilang semakin sedikit orang yang tahu.
Tentang Oma, itu akan ngebuat Oma hidup lebih baik. Itu bukan siapa-siapa, San, itu. Lebih baik.
Kamu lebih suka aku pergi dan gak deketin kamu lagi.
Ya udah aku pergi. Oma.
Nggak usah mikirin apa-apa, nggak usah ngeberesin apa-apa.
Oma istirahat aja ya.
Kalau Oma perlu apa-apa, Oma bilang sama Aida.
Kamu baik sekali.
Seandainya saja kamu cucu saya.
Kalau aja Oma adalah omanya Aida.
Aida juga pasti senang banget.
Bu Aida.
Mungkin Aida udah.
Sakit hati sama aku.
Aku minta sama ibu.
Jangan minta aku buat nyakitin Aida ya.
Aida itu nggak ngerti apa-apa, Bu.
Aida nggak ada hubungannya sama Bapak.
Kalau memang kita mau balas dendam,
Ya kita balas dendam sama Bu Naila aja.
Nggak usah Aida.
Nena itu sangat menyayangi Aida.
Kalau Aida sakit hati.
Berarti Nena akan merasakan sakit hatinya Aida.
Dan ibu minta.
Kamu tetap mendekati Aida.
Kamu buat dia jatuh cinta lagi sama kamu.
Kamu lebih mudah untuk menyakiti dia.
Ngerti kan, Aksan?
Kenapa kok rasanya aku pengen banget ke panti asuhan.
Tempat bapak suruh ibunya Bondan buang aku dulu.
Padahal aku juga nggak tahu apa yang mau aku cari di sini.
Lagian kan dulu Bapak juga bilang.
Pas Bapak datang untuk ambil aku.
Aku masih ada di depan panti asuhan ini.
Coba, coba, coba Ibu cek lagi.
Pada tanggal 17.
Maret, ada nggak seorang bayi?
Uang di panti asuhan ini. Dan siapa?
Benar, Pak, nggak ada.
Tapi di tanggal itu saya nggak nerima satu anak pun, Pak.
Masa sih nggak ada, Bu?
Sebenarnya saya ingat betul pada saat itu saya.
Menaruh keponakan saya itu di tempat ini.
Enggak, maksud saya memang pada saat itu, Bu.
Ibu dari keponakan saya.
Yang saya taruh di tempat ini.
Memang sangat tidak mampu sekali untuk merawatnya.
Gimana kalau emang aku adalah
Anaknya Tante Nena dan Om Surya.
Gimana kalau waktu itu Bapak
Salah ambil bayi di depan panti asuhan ini.
Apa yang sebenarnya terjadi ya Allah?
Jadi benar kalau ternyata Pak Anas yang udah ngebuang.
Anaknya Tante Nena.
Dan Pak Anas ngebuang anaknya Tante Nena.
Di panti asuhan ini.
Anak nggak tahu diri kamu.
Dari ayah kandung aku.
Kenapa ada baju ini?
Buat apa kamu bertanya?
Buat apa kamu bertanya?
Emang baju ini kenapa?
Baju ini kenapa?
Emangnya ada hubungannya dengan kamu?
Jangan-jangan memang kamu sengaja.
Menghubung-hubungkan baju ini dengan peristiwanya kamu.
Begitu, iya kan?
Cuman baju itu.
Kenapa dengan baju ini?
Kenapa dengan baju ini?
Itu bajunya sobek.
Maksudnya kenapa baju
Bajunya bisa sobek.
Dasar anak sok tahu kamu ini ya.
Mau sobek kek.
Mau enggak kek.
Nggak ada urusannya dengan kamu, tahu nggak?
Pergi kamu dari sini.
Saya udah muak lihat muka kamu.
Dengar ya, jangan sekali-kali lagi kamu mengikuti saya.
Kalau mengikuti, saya nggak segan-segan.
Membuat kamu menderita.
Pergi dari tempat.
Tadi aku dari panti asuhan, dokter.
Apa yang kamu cari di sana?
Aku hanya penasaran aja.
Dulu bapak pernah ngebuang aku di panti asuhan itu.